Sebuah kapal motor didesain mewah demi kenyamanan penumpangnya dan beragam fasilitas yang tak biasa dihadirkan.
Bahkan bisa dinikmati oleh penumpang kelas ekonomi sekalipun.
Koresponden CNN Indonesia, Victor Pangaribuan akan mengajak Anda menyeberangi Selat Sunda menggunakan kapal ini.
Inilah kapal motor Dharma Rucitra 1 yang digadang-gadang sebagai kapal mewah untuk penyeberangan Merak Bakauheni.
Kapal ini merupakan satu dari 59 kapal penumpang yang beroperasi di Selat Sunda.
Kapal buatan Jepang keluaran 1990 ini dikelola oleh PT Dharma Lautan Utama dan mulai beroperasi di Indonesia pada akhir 2013.
Kapal berukuran panjang 135 meter dengan lebar 21 meter tersebut memiliki 5 dek. Suasana mewah pun terasa saat saya memasuki lobi kapal. Ada dua eskalator yang bisa digunakan oleh penumpang sebagai akses utama. Setiap ruangan dalam kapal ditata rapi dan bersih. Di setiap dek penumpang

Kapal ini menyediakan ruang tidur yang terdiri atas beberapa kelas.
Di kelas ekonomi ini ada 220 tempat tidur yang disediakan untuk penumpang tidur atau sekedar untuk melepas lelah.
Fasilitas ini dinamakan tatami.
Tatami dalam istilah Jepang berarti tempat tidur beralaskan tikar.
Nah, kalau di Indonesia lebih dikenal dengan istilah lesehan.
Suasananya nyaman dan yang pasti fasilitas ini bisa dinikmati oleh para penumpang tanpa dikenakan biaya tambahan.
Ingin menikmati suasana kamar yang lebih pribadi?
Anda bisa menyewa kamar kelas 1 dan 2.
Tersedia 20 unit kamar kelas 1.
Fasilitas seperti 4 tempat tidur dan sofa untuk bersantai siap memanjakan Anda selama perjalanan.
Harga sewa kamar ini Rp250.000.
Kapal berkapasitas 673 penumpang dan 150 kendaraan ini juga memiliki 3 kamar VIP serta jacuzzi.
Namun kedua fasilitas ini hanya diperuntukkan bagi tamu khusus.
Agar tak bosan berlayar mengarungi Selat Sunda selama sekitar 2 jam,
Fasilitas ruang hiburan siap menemani Anda dengan pertunjukan musik.
Jika Anda piawai menyanyi, tak ada salahnya ikut bernyanyi di atas panggung.
Kami melihat bahwa kapal-kapal penyeberangan Selat Sunda ini kurang begitu memanusiakan manusia.
Kami kepingin mengubah image itu.
Sehingga nanti manusia yang menyeberang dari Merak maupun Bakauheni dan sebaliknya dari Bakauheni ke Merak itu merasa nyaman, merasa diuwongkan lah kalau orang Jawa seperti itu.
Penumpang yang membawa anak-anak dapat memanjakan mereka dengan menjajal berbagai wahana permainan di ruang bermain anak ini.
Ibu Sita menaiki kapal penumpang yang difasilitasi dengan taman bermain anak, seperti apa tanggapannya?
Kalau kami pelayanannya sih bagus, puas.
Terus anak-anak juga, kami bawa anak-anak juga, ini nggak bosen.
Adapun penumpang yang ingin menghilangkan pegal-pegal bisa memanfaatkan layanan jasa pijat gratis di kapal ini.
Anda dapat menikmatinya selama 20 menit.
Dibandingin kapal-kapal yang lain itu beda.
Ini semua pelayanannya gratis semua.
Cukup kita bayar sekali, gratis semua, nggak ada tanpa pungutan biaya apa pun di dalamnya.
KM Dharma Rucitra 1 beroperasi 4 hari dalam seminggu.
Setiap hari, kapal ini mengangkut penumpang dari Pelabuhan Merak, Banten menuju Pelabuhan Bakauheni, Lampung, dan sebaliknya selama 24 jam.
Meski terbilang mewah untuk ukuran kelas ekonomi, penumpang hanya membayar ongkos penyeberangan Rp13.000.
Victor Pangaribuan, Banten.